Tersangka kasus dugaan makar Eggi Sudjana mencabut gugatan pra-peradilan atas penetapan tersangka dirinya di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan Rabu siang.
Pencabutan ini dilakukan karena pihak Eggi Sudjana ingin melakukan pendekatan persuasif atas kasus hukum yang kini menjeratnya.
Pencabutan permohonan pra-peradilan itu disampaikan oleh kuasa hukum Eggi Sudjana, Pitra Romadoni Nasution, saat sidang pra-peradilan perdana dimulai.
Pitra menambahkan, selain mencabut gugatan pra-peradilan, pihaknya juga mengajukan permohonan penangguhan penahanan.
Setelah pencabutan pra-peradilan ini, dia berharap agar penangguhan penahanan terhadap Eggi dikabulkan agar tim advokasi Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi tersebut dapat segera bebas.
Itu kita lebih membuka komunikasi persuasif secara penegak hukum antara advokat dan Polri. Kan begitu. Karena kita juga selaku advokat sebagai penegak hukum. Karena apa? Karena terhadap kasus Bang Eggi ini adalah bukan kasus yang serius. Ini adalah kasus yang biasa-biasa saja ataupun enteng-entengan kan begitu.